Aku mau pakai baju yang warna putih.
Kazumi, menurut Kazumi lucu nggak bajunya?
Aku Alia, 8 tahun.
Takut apa pun. Pahlawan itu yang
Karena dia bisa keluarkan jaring laba-laba.
Aku punya uang 1.000 rupiah.
Upah juga pakai baju Muhammad Hatta loh.
Karena keren sama menolong banyak orang.
Karena dia berjasa untuk Indonesia.
Yang membuat Indonesia merdeka.
Kalau pahlawan idolamu itu siapa?
Aku cinta pahlawan Indonesia.
Selamat Hari Pahlawan, teman-teman.